Tante, saya itu nggak pernah pacaran sama Mbak Dewi.
Dan tadi kita itu lagi cuman.
Mau kasih alasan apa lagi, Kak?
Kamu ini nggak punya temen yang seumurannya.
Doyan sama yang tua gitu.
Nih lihat nih istri kamu nih kelakuannya nih.
Jam segini baru pulang.
Pulangnya bersama siapa?
Tuh, lihat tuh.
Apa sih salah tante sama kamu?
Kenapa kamu bisa ngompor-ngomporin suami kamu untuk menjelek-jelekin tante?
Cuman emang tante itu mencurigakan banget.
Untuk apa Tante lakuin itu?
Untuk apa? Nggak ada untungnya.
Dewi jadi nggak enak.
Semuanya jadi pada ribut kayak gini.
Tapi kamu bisa memancing di air keruh ya.
Ada apa sih pagi-pagi udah ribut-ribut?
Andre dan Dewi udah nuduh Mama.
Nenek itu udah meninggal.
Loh, gue itu nggak nuduh, Sat.
Tapi semua ini kenyataan.
Dewi memergoki Tante Indi di sebuah rumah di kampung.
Dan kayaknya Tante Indi itu menyembunyikan sesuatu di sana.
Dan sebelum itu, Dewi menemukan bukti kwitansi kalau Tante Indi membayar perawat pribadi.
Emang awalnya gue itu juga gak percaya, Sat.
Cuman lama-kelamaan buktinya Dewi itu emang beralasan.
Bre, lo jangan asal nuduh gitu dong.
Gue berani jamin kok.
Mama nggak mungkin menyembunyikan nenek.
Itu terlalu mengada-ngada, Andre.
Mama itu sedang menolong orang tua yang sedang sakit.
Ya lokasinya itu di rumah tempat Dewi nemuin Mama.
Dan bukti transfer yang kalian temukan itu untuk merawat orang sakit itu.
Gue ngeliat sendiri kok.
Lokasinya itu di Desa Mawarjaya kan?
Tuh kan, masih kurang.
Ayo tuduh lagi tante yang lain lagi. Masih kurang kan buat kamu?
Kamu masih kurang puas kan?
Dewi udah curiga sama Tante.
Sabar ya, Wi. Nggak usah dimasukin ke hati ya.
Sat, maafin Dewi ya.
Gak apa-apa, Bu. Ini cuma salah paham kok.
Jangan ngapa-ngapain Mama, diem aja dan nurut sama Indi. Ya?
Indi ngelakuin ini juga gara-gara Mama.
Gara-gara mama nggak mau kasih uang sama Indi.
Gara-gara Mama nulis surat warisan dan menyerahkan seluruh warisan Mama sama Andre, kan?
Tapi bukan sama Satria.
Makanya sekarang Mama diam aja ya.
Ini keluar dulu ya, Ma.
Aku harus bisa keluar dari sini.
Tapi gimana caranya?
Aku harus bisa bikin Indi memindahkan aku dari tempat ini.
Non, saya punya berita bagus.
Saya udah dapet rumahnya, Non.
Rumahnya bagus, Non. Ada AC-nya.
Wah, pasti Nonila suka deh.
Terus orangnya minta berapa?
Ya, orangnya sih minta 300 juta, Non.
Aduh Gustaf, tabunganku tuh mepet banget.
Gimana kalau kita jual dulu rumah ini?
Setelah laku, baru kita beli yang di sana.
Itu dia, Non, masalahnya.
Rumah itu udah banyak banget yang nanyain.
Nanti takutnya diambil sama orang, Non.
Kenapa nggak mendingan kita bayarin aja dulu, Non?
Baru jual rumah ini.
Kalau masalah uang Nonila habis, kan masih ada Gustaf.
Kalau cuma buat makan Nonila sama Gustaf mah.
Ya, tapi kalau Nonila udah punya duit diganti, Non.
Serah lo deh.
Ya udah, besok gue transfer.
Dia mintanya cash, tunai, kontan, uangnya harus ada di depan mukanya.
Gustaf, lu gila kali ya. 300 juta itu bukan jumlah yang sedikit.
Gimana bawanya? Ntar kalau diambil orang gimana?
Ya Nonila kan ada Gustaf, Gustaf jagain.
Nih duitnya Gustaf jagain. Pokoknya kalau dia ngambil, wah,
Ya udah terserah lah.
Awas mau aneh.
Jadi kita ambil rumah itu ya.
Ah, gitu, Non. Sayang, rumah bagus soalnya, Non.
Mirza, kenapa kamu ngajak Mbak ke sini?
Ini kan klinik tempat nenek meninggal.

Kan Mbak Dewi sendiri yang bilang kalau jasad nenek itu ditaruh di sini, Mbak.
Berarti kita harus mulai selidiki dari sini dong, ya kan?
Gimana ini, Pak? Waktu itu katanya jasad ibunda kami ada di sini.
Tapi pas kami ke sini jasadnya nggak ada.
Iya, suster. Kami udah bolak-balik sini.
Kayak seperti dipermainkan. Yang hilang tuh bukan dompet, Mbak.
Tapi jasad, Mbak.
Maaf Bu, Pak, nanti coba kami tindak lanjuti lagi ya. Permisi.
Maaf, Bu, Pak. Tadi saya nggak sengaja dengar.
Katanya bapak sama ibu kehilangan jasad ibunda bapak sama ibu.
Oh, kalau boleh tahu kejadiannya kapan ya?
Udah lebih dari sebulan. Kalau nggak salah, waktu itu hari Jumat.
Semuanya pas banget, Zah. Nenek kan meninggal sebulan yang lalu.
Terus Mbak ingat betul meninggalnya pas hari Jumat.
Atau jangan-jangan sebenarnya nenek itu masih hidup ya, Mbak?
Dan jasad nenek itu ditukar sama jasad dari keluarga yang tadi.
Gustaf, baru kali ini gue megang duit sebanyak ini, terus di kantong plastik lagi.
Yaudah, sekarang langsung bawa aja ke orangnya, ya.
Iya, bawa sekarang korannya.
Yang ada kalau duit ini dibawa sekarang, itu lebih bahaya lagi, Non.
Udah gini aja, besok pagi saya langsung bayar ke orangnya, Non.
Sementara duit ini simpan di sini aja dulu, pasti aman.
Kalau perlu nih, Gustaf begadang sampai pagi di depan duit ini.
Ya, syukur-syukur Nonila mau nemenin Gustaf.
Mulai kurang ajar ya.
Jangan, Non, jangan.
ibu lihat dewi
Dewi! Dewi! Ibu, lihat Dewi.
Nih, saya bawain obat Cina akar pohon buat kandungan kuat.
Nanti kalau akar pohonnya bulukan gimana, Bu? Bukannya buat Dewi jadi bahaya?
Aduh, kampungan banget. Ini obat Cina mahal, Bu.
Kok bawa-bawa bulukan sih?
Mana ah, Bu Tanti?
Saya bener kalau bulukan gimana?
Kalau ada apa-apa aja. Mau tanggung.
Apa Mbak harus cerita sama Andre soal keluarga yang lagi cari jasad ibunya?
Ya iya sih, Mbak. Tapi gimana caranya gitu loh?
Kita ngasih tahu biar nggak ada keributan.
Dicari ke mana-mana, ternyata kalian baru pulang.
Habis jalan-jalan berdua sama berondongnya. Aduh, enaknya.
Cantik banget kamu.
Mama capek-capek mikirin kandungan kamu sampai beliin obat Cina yang mahal segala.
Ini kamu malahan jalan-jalan pacaran sama berondong.
Sadar, itu perut udah mau meledak, Dewi.
Ya ampun, Ma. Dewi nggak pacaran sama Mirza.
Tahu nih tante kayaknya dari dulu tuh pikirannya tuh selalu yang kotor-kotor.
Tante, saya itu nggak pernah pacaran sama Mbak Dewi.
Dan tadi kita itu.
Mau kasih alasan apa lagi kamu? Hah?
Kamu ini nggak punya temen yang seumurannya.
Doyan sama yang tua gitu.
Nih lihat nih istri kamu nih kelakuannya nih.
Jam segini baru pulang.
Pulangnya bersama siapa?
Tuh, lihat tuh.
Berapa kali aku bilang sama mama kalau Mirza itu udah dianggap adik sama Dewi.
Ade apa? Daun muda bukan ade.
Wah, nggak usah. Bisa.
Ya pulang deh.
dia ini udah
Ayo dihabisin.
Tuh, Ma. Sekarang Dewi udah minum obat dari Mama.
Jangan marah-marah lagi ah.
Kamu bisa seharian pergi sih?
Kehilangan jasad ibunda bapak sama ibu?
Kalau boleh tahu,
Kejadiannya kapan ya?
Udah lebih dari sebulan.
Kalau nggak salah.
Waktu itu hari Jumat.
Kita lagi mau cari tahu soal.
Aduh, aduh, aduh, aduh, aduh, aduh.
masalahnya lana dulu
Sampai jumpa.